Bakal calon Presiden Koalisi Perubahan Anies Baswedan yakin Presiden Joko Widodo akan bersikap netral dalam pemilu 2024.
Anies menyatakan yakin jika Presiden Joko Widodo akan menjunjung tinggi demokrasi dengan tetap bersikap netral.
Anies juga tidak khawatir putra sulung Presiden Jokowi Gibran Rakabuming Raka yang menjadi bacawa Pres Prabowo Subianto akan menggunakan fasilitas negara. Beliau, kami yakin Presiden.
Demokrasi kita tetap tinggi dan keren kan? Kalau menang netral, Ada kekhawatiran Mas Gibran akan menggunakan fasilitas pemerintahan? rasanya enggak. Semua media nonton, semua rakyat nonton, betul nggak? Sekarang semua orang jadi reporter. Bagaimana coba bisa menjaga semua yang sifatnya pelanggaran? Takutnya apa? Pemberitaan.